Dalam video yang direkam warga ini,
Tampak puluhan orang dari Kelurahan Talipuki.
Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa.
Bahu-membahu menandu Janis.
Seorang warga yang sedang sakit.
Keluar dari desanya.
Mereka menggunakan sebatang bambu dan kain sarung sebagai tandu.
Untuk membawa Janis menuju puskesmas terdekat.
Yang berjarak 8 km dari rumahnya.
Janis terpaksa ditandu karena jalan menuju puskesmas.
Di Kelurahan Talipuki rusak dan tidak bisa dijangkau kendaraan.
Dalam perjalanan, Janis dan warga yang mengantarnya.
Juga harus menyeberangi sejumlah sungai yang belum memiliki jembatan.
Sejak pertama kali diunggah ke media sosial pada Senin 30 Agustus lalu,
Video ini telah disaksikan warganet hingga ribuan kali.
Tidak bisa dilalui roda.
Empat. Roda dua saja itu sudah setengah mati.
Jadi itulah alasannya.
Kenapa warga kami yang setiap yang sakit itu harus ditanduk ke rumah sakit?
Perjalanan menuju puskesmas terdekat memakan waktu hingga 3 jam.
Warga berharap jalan rusak di kampung mereka segera diperbaiki oleh pemerintah setempat.
Jalan ini juga menjadi akses utama menuju sekolah bagi para pelajar.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.